Kami persilakan kepada Ibu Sri Mulyani untuk memulai.
Terima kasih. Rupiah adalah tidak sekedar mata uang, tapi ini adalah sebuah mata uang yang
Menggambarkan perjalanan dari bangsa dan negara kesatuan Republik Indonesia. Pada tanggal 3.
Oktober 1946. ORI atau uang rupiah, uang Republik Indonesia dilahirkan atau disahkan dan berlaku.
Waktu itu disampaikan oleh Wakil Presiden Muhammad.
Mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dan mengharapkan ridho Allah yang Maha Kuasa.
Pada hari ini, 18 Agustus tahun 2022, saya Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia.
Bersama Menteri Keuangan Republik Indonesia Ibu Sri Mulyani Indrawati dengan resmi meluncurkan 7.
Pecahan uang rupiah kertas tahun emisi 2022 sebagai alat pembayaran yang sah di seluruh.
Wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Peluncuran uang rupiah ini merupakan wujud nyata.
Komitmen kami bersama untuk menyediakan uang rupiah yang berkualitas dan terpercaya kepada.